Sampai juga nih akhirnya saya di salah satu tempat wisatanya Kota Semarang, yaitu di Kota Lama.
Nah, ini tempat paling banyak datengin sama para wisatawan karena banyak banget spot-spot foto, tempat nongkrong, sama tempat makan.
Tapi jangan lupa taati protokol kesehatan.
Kota Lama tetap menjadi magnet wisatawan yang datang ke Kota Semarang.
Kota lama ini merupakan kawasan cagar budaya dengan banyak gedung tua yang bersejarah peninggalan zaman Hindia Belanda yang berusia ratusan tahun.
Pada masa itu kawasan ini menjadi pusat pemerintahan.
Beberapa spot yang ramai dan menjadi ikon.
Kota Lama adalah Gereja Blenduk, Gedung Asuransi Jiwasraya, Gedung Bank Mandiri Empu Tantular, dan Rumah Akar.
Sama ini ikonnya Kota Lama kan, jadi kita ke sini.
Kalau tempat wisata ya harapannya meskipun udah ramai pengunjung tetap diingatkan protokol kesehatannya.
Karena ya gimana pun juga namanya virus tetap ada, cuma kan sekarang udah.
Menurun gitu.
Nah, bagi Anda yang menyukai petualangan dan berburu foto, menyusuri sudut kota lama Semarang sangat mengasyikkan.
Anda dapat berjalan kaki dengan nyaman di area pedestrian yang sudah tertata rapi.
Menjelang mudik Lebaran 2022, sejumlah persiapan untuk menertibkan kawasan wisata dan tempat-tempat yang berpotensi menimbulkan kerumunan disiapkan Polrestabes Semarang.
Kita menyiapkan titik-titik pengamanan di tempat hiburan, kemudian di mal-mal, pusat perbelanjaan, di pasar-pasar, di tempat-tempat wisata.
Kemudian makam biasanya juga itu pasti menjadi tujuan dari masyarakat dalam beraktivitas menjelang Lebaran.